Saya akan mengumumkan sesuatu yang sangat penting untuk kalian semua. Ya, tenang dulu. Jangan emosi, Om. Tenang, Om. Ma, aku tuh nggak bisa hidup tanpa Winona, Ma. Dia itu nafas aku, kehidupan aku. Kalau mau masih coba pisahin aku sama Winona, mendingan aku mati sekalian. Tahu kok betapa nggak enaknya jadi.

Juga kakaknya. Ya udah, aku pergi dulu ya.
Kapan-kapan aku mau ngajak kamu ngedate ya.
Aku nggak bisa janjiin apa pun, tapi.
Aku akan berusaha untuk bisa mencintai kamu lagi.
Itu udah cukup buat aku, Nara.
Dan aku akan menunggu sampai hati kamu bisa kembali lagi ke aku.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu ya.
Aku tahu kamu marah gara-gara aku beli bengkel itu.
Cuman kan aku ngelakuin ini semua juga gara-gara kamu.
Supaya kamu nggak difitnah dan dituduh macam-macam sama keluarga mereka.
Udah deh, mendingan sekarang kamu tuh jujur sama aku.
Kamu kerja sama kan sama katanya?
Kamu sengaja kerja sama sama katanya supaya aku sama Nara bisa berpisah, ya kan?
Ini kerja sama apa?
Kerja sama apa? Aku nggak ngerti.
Kalau aku mau misahin kamu sama Nara,
Ngapain aku minta kerjasama dari dia?
Lagian juga aku yakin kok.
Kalau kamu itu soulmate aku.
Ngapain aku pisahin? Suatu saat juga kita bakal sama-sama.
Udah deh, kamu tuh gak usah bohong sama aku.
Terus sekarang kamu tahu dari mana?
Kamu tahu di mana masalah bengkel?
Udah, ya udah, ya udah.
Aku emang tahu datanya.
Nah, setelah aku tahu datanya, aku kirim informan ke sana untuk tanya-tanya mengenai masalah bengkel itu.
Masalah harganya, masalah surat-suratnya, semuanya.
Nah, setelah aku beli bengkel itu, aku hubungin Tanya lagi.
Tapi cuma semata-mata untuk memberikan sertifikat tanah itu.
Supaya Tanya kasih sertifikat itu ke kamu. Itu aja, that's it.
Nggak ada kerjasama tuh.
Atau apalah, aku nggak ngerti apa maksud kamu.
Aku tuh gak marah sama katanya sebenarnya.
Justru tadi itu aku sengaja kayak gitu biar Tanya bisa sama Nara.
Eh, tapi tunggu, kamu jangan senang. Tapi aku tuh marah sama kamu.
Kamu ngapain sih beli bengkel orang nggak bilang-bilang?

Oh ya, kalau masalah itu ya terserah kamu aja. Kamu boleh marah sepuas hati kamu.
Terus aku mau tanya satu hal lagi sama kamu.
Benar kan? Kalau Nara itu cuma pelarian kamu aja selama hubungan kita berantakan.
Ya aku baru sadar ya, aku emang gak cinta sih sama Nara.
Itu yang mau aku denger dari mulut kamu. Akhirnya aku kembali lagi sama kamu, sayang.
Ya udah, aku janji mulai detik ini aku nggak akan pernah ngecewain kamu lagi.
Jody nggak angkat-angkat telepon, di kantor juga nggak ada.
Jody, Jody, kamu itu udah tahu situasi sedang genting begini.
Nanti kalau semuanya udah diambil sama Nara.
Baru kamu sadar bahwa papa kamu itu serius.
Alhamdulillah kamu sudah kembali.
Enggak lah, udah Pak Maman nggak usah khawatir.
Pak Maman, makasih ya. Pak Maman udah perhatian banget sama Nona.
Pak Maman tuh udah kayak kakinya Nona.
Oh, jadi kakek ya?
Bukan supir keluarga. Iya.
Jadi ternyata kamu udah tahu hal ini, iya?
Selama ini kamu juga bohongin Mama.
Winona, kamu dasar perempuan gila.
Bisa ya, kamu mengorbankan kakek kamu sendiri, iya?
bih nona kamu juga bohongin mama
Selama ini kalian berdua pura-pura nggak kenal sama aku.
Ini bukan cucu saya.
Jangan sampai Pak Maman bilang kalau ini juga rumahnya Pak Maman. Iya.
Ada apa ini?
Dasar perempuan sinting.
Jadi selama ini kalian semua sudah merencanakan.
Ternyata selama ini Pak Maman bekerja sama saya.
Tapi Pak Maman adalah mata-mata keluarga Irwin Syah.
Iya, Pak Maman.
iya pak maman
Pak Maman tuh selama ini kerja sama tante tuh tulus.
Eh, ngapain kamu kemari?
Anak saya. Jadi jangan sembarangan.
Ternyata air susu dibalas dengan air tuba.
Reza, Pak Maman tuh bukan kakek aku.
Kakek aku kan udah meninggal.
Pak Maman, Pak Maman apa-apaan sih?
Pak Maman tahu kan?
Pak Maman tidak mungkin.
Menjadi bapak saya, apalagi menggantikan posisi bapak saya. Mengerti? Puas? Irinsyah, jangan-jangan.
Memang Pak Maman ini adalah ayah kamu yang sebenarnya. Kurang ajar kamu. Tenang, tenang, tenang, tenang, tenang.
Tenang dulu, tenang dulu, tenang. Mama tenang ya. Tante Bianca tenang, semua tenang. Karena saya
Akan mengumumkan sesuatu yang sangat penting untuk kalian semua. Ya, tenang dulu. Jangan emosi, Om.
Ma, aku tuh nggak bisa hidup tanpa Winona, Ma. Dia itu nafas aku, kehidupan aku. Kalau
Mama masih coba pisahin aku sama Winona, mendingan aku mati sekalian.